Seperti inilah salah satu kondisi pengungsian warga Tanjung Desa Labuan, Kecamatan Ratolindo, Tojo Una-Una.
Kamp pengungsian mereka dibangun seadanya tanpa fasilitas pendukung lain seperti MCK.
Warga terlihat bertumpuk di salah satu tenda besar tanpa protokol kesehatan.
Lokasi pengungsian ini berada di lokasi bekas transmisi TVRI.
Di dataran tinggi yang agak jauh dari bibir laut Teluk Tomini.
Tercatat sekitar 200 keluarga atau lebih dari 300 jiwa berkumpul di sini.
Untuk keperluan air minum pada siang hari mereka akan turun ke kampung.
Ada pula pasokan air minum dari depo air minum yang diusahakan badan usaha milik desa setempat.
Untuk MCK, mereka akan turun ke kampung atau ke tempat-tempat terdekat.
Tiap siang atau sore mereka akan turun mencari perbekalan di kampung dan mengecek kondisi rumah mereka.
Lalu malam harinya naik lagi ke tempat pengungsian.
Untuk sementara ini makanannya masih dibawa, dipersiapkan sendiri dari warga sekitar yang datang mengungsi dari sini.
Ini dari berapa kelurahan, Pak, ini? Dari berapa dusun?
Di sini ada dua dusun yang datang mengungsi di sini. Kemudian ada sekitar 6 atau 7 RT yang masuk mengungsi di sini.
Ini untuk kebutuhan.
Air mandinya Pak atau buang air besarnya di mana Pak? Bagaimana upayanya pihak di sini? Iya.
Kalau terkait untuk air minumnya, ini terkadang warga beli sendiri.
Cuman tadi sore saya lihat ada rekan-rekan dari BUMDes yang menggunakan depot air gelong desa yang membawa datang ke sini air minumnya itu.
Pada Senin, wilayah Tojo Una-Una diguncang dua kali gempa besar.
Yang pertama.
Kekuatan magnitudo 5.
Lalu disusul gempa berkekuatan magnitudo 6,8.
Lantaran rata-rata permukiman warga berada di pesisir pantai, mereka pun mengungsi sejak Senin 26 Juli 2021. Jafar Gebua, Palu, Sulawesi Tengah.